Saya akan menambahkan yang pertama untuk korban atas nama Serka Fajar.
Ini yang kemungkinan dia tangan kirinya yang agak parah karena pada saat memegang granat asap dia menggunakan tangan kiri.
Kondisi dalam sekarang sadar dan waktu sadar kalau saya lihat mungkin viral di media sosial.
Ada yang dia bahkan masih sempat bisa duduk.
Artinya bukan suatu korban yang cukup serius sekali sih, tidak.
Kemudian yang kedua sebetulnya lukanya lebih ringan, yaitu pada kena bagian pahanya saja.
Dan itu dia bahkan yang minta tolong kepada beritahu teman-teman yang lain untuk minta tolong atau minta bantuan.
Yaitu atas nama Praka Gunawan.
Saat ini kedua korban masih dirawat di RSPAD Gatot Subroto, masih dalam proses untuk penyembuhan.
Kemudian tadi sudah disampaikan oleh Kapolda, sementara dugaan ini adalah akibat granat asap.
Kita juga sekali lagi kita masih mencari informasi lebih lanjut.
Kami hanya ingin menyampaikan kepada publik bahwa ini bukan sesuatu hal yang luar biasa, tidak.
Ini memang ditemukan ada granat asap, nah ini kita sedang dalami mengapa ada granat asap di sana, segala macam.
Ini kita masih harus minta butuh keterangan kepada yang bersangkutan.
Tetapi pada intinya kami menyampaikan bahwa kedua orang tersebut, kedua korban tersebut sedang melaksanakan olahraga.
Anggota ini adalah anggota Mako Gartap.
Yang kantornya ada di Jalan Merdeka Timur.
Karena memang setiap hari Selasa jadwalnya memang kegiatan olahraga.
Dan kebetulan tadi juga ada yang Mabesad sedang berolahraga sepeda di sini.
Sehingga di kawasan Monas ini banyak anggota TNI yang sedang melaksanakan kegiatan aktivitas berolahraga.
Ini saja sebagai tambahan dari kami.
Kemudian saya menghimbau kembali lagi yang sempat viral berkaitan dengan korban.
Menurut kami untuk tidak di-share lah.
Juga tidak ada gunanya kita men-share. Sekali lagi.
Kondisinya masih hidup.
Saya tidak berbohong kalau salah satu viral yang video-video itu yang bersangkutan ataupun korban sekali lagi masih bisa duduk, ya, masih bisa berbicara.
Demikian sebagai tambahan dari saya.